Kita beralih ke tanah air, Djarum Foundation memberikan bonus bagi atlet bulu tangkis dari klub PB Djarum yang telah meraih gelar juara di turnamen Indonesia Open 2019 dan Asia Junior Championship 2019.
Di tengah tudingan eksploitasi anak dan mempromosikan produk rokok pada anak, pada kegiatan audisi bulu tangkis Indonesia, Djarum Foundation menegaskan akan tetap melakukan program pencarian bakat baru atlet bulu tangkis dengan mematuhi peraturan yang ada.
Bonus dan apresiasi diberikan pada atlet dari klub PB Djarum Kevin Sanjaya yang menjadi juara di nomor ganda putra bersama Marcus Fernaldi Gideon di turnamen Indonesia Open 2019.
Selain Kevin, bonus juga diberikan pada pemain muda Leo Rolly Carnando, Indah Cahyasari, dan Daniel Martin yang juga sukses menjuarai nomor ganda campuran dan ganda putra di ajang Asia Junior Championships 2019.
Sederet prestasi yang diraih oleh atlet-atlet binaan dari klub.
Djarum ini sebagian besar merupakan hasil dari audisi beasiswa bulu tangkis yang rutin digelar setiap tahun di sejumlah kota di Indonesia.
Audisi ini yang belakangan dinilai oleh Komite Perlindungan Anak Indonesia sebagai kegiatan mengeksploitasi anak serta mempromosikan produk rokok pada anak.
Kegiatan ini juga dianggap melanggar pasal 47 Peraturan Pemerintah 109 Tahun 2012 tentang pengamanan bahan yang mengandung zat adiktif berupa produk tembakau bagi kesehatan.
Materi promosi itu adalah materi.
Terkait dengan rokok.
Rokok yang dalam hal ini didinai oleh pihak Djarum Foundation bahwa ini kan kita beda.
Betul, ibaratnya mata uang ada dua sisi berbeda, tetapi ya namanya juga mata uang.
Sisi kiri dengan sisi kanan, atas bawah itu pasti beda.
Tetapi itu jenisnya adalah uang.
Ibaratnya misalnya kalau apa istilah kita itu dua buah entitas yang berbeda.
Entitas yang sama tapi identitasnya beda.
KPAI pun meminta agar Djarum Foundation menghentikan kegiatan yang dianggap sebagai promosi terselubung ini.
Atau setidaknya mengubah nama kegiatan audisi yang rutin berlangsung tiap tahun.
Yang memiliki kewajiban untuk melakukan suatu kaderisasi pembibitan pada atlet itu harusnya negara.
Bukan foundation, bukan yayasan.
Tentu kita akan pertanyakan, di mana kinerja negara saat ini?
Meski mendapat tudingan dari KPAI, pihak Djarum Foundation tetap pada komitmen.
Untuk melakukan pembibitan atlet muda bulu tangkis dengan tetap mematuhi peraturan yang ada.
Kita kan punya komitmen untuk membangun bulu tangkis.
Kalau memang ada aturan yang ini nggak boleh ya kita akan taati gitu.
Tapi sepanjang kita komitmennya dengan para penggemar atlet-atlet usia dini, kita akan terus jalan.
Walaupun harus ganti nama, Pak?
Ya, kita lihat nanti perkembangannya apa. Apakah memang
Secara aturan tidak boleh, kita akan taati itu.
Kita semua pure tidak ada rokok.
Semua adalah Djarum Foundation, PB Djarum.
Tidak ada rokok sama sekali.
Aktivitas penjualan maupun ngiming-ngimingi rokok itu tidak ada.
Semua orang bisa lihat, silakan aja dicek.
Pemain ganda putra nomor 1 dunia Kevin Sanjaya juga merupakan salah satu jebolan audisi bulu tangkis yang digelar Djarum Foundation.
Ya, sebenarnya Djarum pure membantu bulu tangkis Indonesia.
Dan itu sih.
Nggak ada sangkut pautannya buat masalah rokok ya.
Karena emang mereka itu melarang banget buat rokok.
Buat semua atlet merokok.
Jadinya menurut saya sih itu benar-benar menyalahartikan.
Terlepas dari polemik antara KPAI dan Jarum Foundation,
Nyatanya banyak atlet bulu tangkis yang mengharumkan nama Indonesia di dunia berasal dari klub PB Djarum.
Tentu harus dipikirkan jalan keluar yang terbaik.
Karena program audisi bulu tangkis yang selama
Ini berjalan terbukti dapat menghasilkan bibit-bibit baru bagi perkembangan bulu tangkis Indonesia. Erlangga Wisnuaji, Iman Firmansyah, Jakarta.